Setelah seminggu berlalu hingga saat ini nampaknya eskalasi politik dan keamanan di Papua belum juga mereda di Papua dan Papua Barat tentunya ya.
Bahkan kota Jayapura sempat dikabarkan lumpuh akibat demonstrasi beberapa waktu yang lalu.
Apa yang sebenarnya terjadi? Bagaimana memecah masalah di bumi cendrawasih yang tengah bergejolak?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama mantan Kepala Badan Intelijen Negara, Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Sutiyoso.
Bang Yos, terima kasih sudah datang. Kita akan minta pendapatnya dari Bang Yos ini.
Kemudian ada tokoh Papua yang juga mantan wakil gubernur Papua Barat, Ibu Irene Manibuy.
Ibu Iren, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada untuk mengawal kita secara moral dan intelektual ada pemimpin redaksi majalah Tempo, Mas Arief Zulkifli.
Mas Arief, terima kasih sudah datang.
Oke, saya mau ke Bang Yos dulu. Kita baru saja mendengar tadi pernyataan pers dari Menko Polhukam.
Aku nggak ikut mendengar, coba ceritain sedikit.
Intinya saya rangkum dari hasil rapat terbatas, ada beberapa hal yang diputuskan tadi atau di concernkan oleh presiden.
Presiden mengatakan yang pertama, hukum harus ditegakkan seadil-adilnya.
Kemudian meminta aparat untuk tidak bertindak represif, harus persuasif karena tidak ingin ada korban.
Kemudian harus lebih fokus melindungi objek objek vital dan strategis.
Di Papua dan Papua Barat.
Kemudian Presiden juga meminta aparat untuk bagi bangunan dan fasilitas penting yang kemarin rusak untuk segera diperbaiki.
Dan yang terakhir ini yang menarik, yang menjadi pusat pertanyaan wartawan juga, Menko Polhukam tadi mengatakan bahwa.
Kerusuhan ini ada yang menunggangi. Saya tahu orangnya siapa, saya tahu pihaknya mana, tapi saya belum mau menyebut.
Komentar Anda, Bang Yos, sebelum kita masuk ke.
Ya, yang pertama gini ya.
Kerusuhan di Indonesia ini ya, kayak begitu itu kan udah sering lah.
Khusus untuk Papua juga sama gitu, tetapi memang eskalasinya saat ini itu memang sangat meningkat dan perlu mendapatkan perhatian yang serius dari kita semua, pemerintah terutama.
Saya ingin mencatat perintah presiden pertama tadi ya, tegakkan hukum seadil-adilnya gitu lah.
Ini sebenarnya biang keroknya kan pertama kan di Surabaya ya.
nah menurut saya itu benar benar berhasil ya ini sebenarnya bianchi herocchia kan pertama kan di surabaya ya yang dianggap rasis gitu

Dicari orang itu dan diadili secara terbuka supaya orang Papua semua melihat dan mengerti bahwa sudah ditegakkan adil-adilnya.
Nah, di dalam mengatasi kerusuhan itu sendiri, saya amat meyakini ya bahwa kepolisian yang di belakangnya selalu dibantu oleh TNI.
Itu sudah amat, udah dia itu sudah pengalaman itu sudah nggak bisa dihitung lah ngatasi hal begitu.
Artinya prosedur itu sudah tahu dia gitu kan.
Nah, namun kita harus perhatikan ya, khusus di sana ya, misalnya sampai terjadi, saya juga memberikan apresiasi ya pada saat kerusuhan terjadi.
Diperlihatkan mereka tidak ada yang membawa senjata, polisi maupun TNI.
Dan diparkir di satu tempat dijaga tiga orang kan gitu kan.
Nah, ternyata apa yang terjadi kan, diserang mereka yang jaga senjata itu.
Dan belasan senjata, ingat saya 12 pucuk, diambil sama mereka.
10, namun kemudian sudah akan dikembalikan lagi nampaknya.
Sudah 10 dikembalikan.
Dikembalikan lagi, akan dikembalikan gitu.
Artinya ini kan sudah tindakan-tindakan yang anu gitu, yang sudah Melanggar hukum ya. Betul ya? Gitu.
Nah, oleh karena itu jawab lagi komentarnya Pak Wiranto tadi kan, ada yang nunggangin.
Nah itu gimana Bang Yos?
Mari kita lihat isi di dalamnya, ya, di dalam di Papua sana.
Di sana itu ada namanya KNPB ya. Itu singkatan Komite Nasional Papua Barat.
Seperti LSM lah bentuknya gitu, yang tujuannya adalah memerdekakan Papua.
Dia melakukan tindakan tindakan politik, propaganda dan lain sebagainya lah, gitu di dalam.
Nah, di sana juga ada tentara yang dia bangun, namanya TPNPB ya, Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat.
Ya, pimpinan tertinggi namanya Goliat Tambuni.
Itu panglima tertingginya dia.
Nah, secara militer mari kita lihat coba ya kekuatan militernya seberapa sih ini.
Orang jumlahnya orang itu 1.300.
Itu tersebar.
Paling tidak ada 25 kelompok dulu saya hitung ya.
Dan tersebar di seluruh Papua.
Papua yang saya maksud Papua maupun Papua Barat.
Dan senjatanya tidak lebih dari kira-kira 600 pucuk.
Pucuk pun terdiri dari campuran senjata kuno gitu, tetapi memang ada standar TNI.
Ada 200 senjata TNI. Jadi.
Nah, yang 400 berarti campuran dan rakitan gitu.
Nah, dari mana nih yang 200 ini?
Ya dari operasi mereka pos-pos tentara polisi yang jauh-jauh itu yang dia tembak kan sering kasus gitu kan dapat lari dia ke gunung itu ya.
sekarang kira kira jumlahnya dua ratus
Nah, dari kekuatan militer tadi yang disebut oleh mereka ada Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat itu tadi.
Secara kekuatan militer sebenarnya tidak sebanding dengan kekuatan Kodam Cendrawasih saja.
Senjatanya 600 pucuk, berapa ribu tentara kita di sana.
Apalagi dengan TNI.
Tidak, tidak.
Artinya Bang Yos tadi mengatakan secara kalau kita bisa simpulkan berarti sebenarnya kalau mencuplik apa yang dikatakan Pak Wiranto ini ada yang menunggangi, berarti Bang Yos secara tidak langsung langsung menuduh atau paling tidak.
Pikir aja kan nuduh arahan aja ke situ. Arahannya seperti itu gitu ya. Masa dia diem aja ada peristiwa kayak
arahannya pasti ke situ ya bang giyos
Ini yang dalam negeri, yang di luar negeri ada lagi.
Nah, di luar negeri.
Penggeraknya ini.
Namanya ULMWP ya, United Liberation Movement for West Papua. Yang mimpin siapa?
Jadi sudah bisa teridentifikasi dong oleh aparat keamanan, oleh intelijen.
Kita siapa yang menunggangi dan bagaimana cara mengatasi.
Artinya bisa dilacak pasti ke situ.
Tapi kenapa eskalasinya, ini sebelum ke Bapak dan Ibu ini menarik sekali. Kenapa yang saya agak habis pikir ini sudah seminggu harusnya kan semakin lama semakin turun gitu ya Bang ya.
Sudah semakin damai. Proses hukum juga di Surabaya terus berjalan. Kita lihat sama-sama kepolisian juga berjalan. Tapi kenapa eskalasinya meningkat terus gitu, Bang? Bahkan
Ini yang main kan tadi kan di dalam negeri sudah saya sebut, di luar negeri yang namanya Benny Wenda itu ada di Inggris.
Dia kumpulannya LSM LSM yang galak-galak di Inggris sana. Bahkan Juni kemarin dapat award dia sebagai award perdamaian gitu, dari salah satu kota di Inggris.
Dan dia itu kan terus gerilya ke negara-negara apa namanya Pasifik ya, Fiji, negara kecil itu untuk digalang untuk mendukung dia.
Negara-negara Eropa dengan dia terus ke PBB. Gitu kan. Artinya apa nih? Ada yang main di luar.
Itu dia di dalam. Tapi bagaimana kemampuan apa dari mereka sampai bisa menggerakkan
Ratusan orang, mungkin ribuan orang untuk bisa melumpuhkan kota, membakar banyak fasilitas publik.
Sampai eskalasi ini kan kemudian kalau mereka ada gitu kan, kalau kata Bang Yos mereka tersebar, kekuatannya jauh bisa dijinakan oleh kekuatan militer kita gitu.
Tapi apa yang membuat mereka bisa menggerakkan, kalau tadi misalnya Bang Yos mengatakan ini adalah provokatornya, kenapa mereka bisa menggerakkan banyak sekali?
Ya namanya kalau nggak bisa menggerakkan bukan provokator namanya.
Provokator maka itu keahliannya dia di situ gitu.
Artinya apa? Ini masalah serius gitu kan. Menurut saya ya perlunya kita menindak lebih cepat lah.
Mungkin perlu ada katakan seorang perwira senior yang langsung di lapangan sana, karena ini harus ada gerakan yang sinkron ya.
Di sana ada Pemda, di sana ada Polda, ada Kodam gitu kan.
Perwira senior itu maksudnya panglima atau Kapolri atau
Nggak tahu lah, Polri itu bisa diterjemahkan sendiri oleh yang mendengar sekarang ini lagi.
Di sana kan. Bagaimana untuk kita koordinir di lapangan di sana.
Itu saran dari senior Mas Arief ya.
Karena ini yang terselubung lagi kan aku belum ngomong.
Tiba-tiba kok ada ribuan marinir diparkir Darwin sekian lama gitu.
Dislokasi pasukan dari negara mana pun termasuk kita, itu ada tujuannya, ditaruh di situ dihadapkan kepada ancaman.
Kalau di Darwin ancamannya ke mana? Di belakangnya Openg dia Australia.
Sebelah kanannya New Zealand, Bopeng J2. Sebelah miring begini Papua PNG dan sebagainya itu sweep dia.
Kira-kira ke mana? Ada nggak kepentingan di situ? Ada Freeport di situ.
Dan dengan kemampuan teknologi mereka itu, ya negara besar itu udah ngerti persis di Papua itu ada apa saja.
Itu lagi di depan mata itu yang sudah kelihatan terbesar di dunia emas. Ada minyak kita belum mengerti, ada.
Faktor eksternal juga sangat tercium aromanya ya Bang Yose di situ.
Kelangkaan energi global, kelangkaan ini kan orang kan itu yang dicari.
Nuwun sewu Bang Yos, kita harus break dulu. Setelah ini saya akan ke Bu Iren untuk mengetahui apa yang terjadi di bawah.
Apa yang membuat kira-kira kemarahan itu belum juga tuntas dan meredam? Kita akan bahas itu saja dah. Kami akan segera kembali.
Kita sudah mendengarkan tadi perspektif dari.
Mantan Kepala Badan Intelijen Bang Yos. Saya mau ke Bu Iren dulu.
Simpelnya gini Ibu, setelah seminggu kan harusnya semakin turun karena semua sudah bergerak, proses hukum sudah bergerak.
Upaya mendamaikan juga sudah dilakukan, upaya mediasi ngobrol sudah dilakukan, tapi kenapa eskalasinya terus meningkat, Bu? Apa yang terjadi di lapangan, Bu Iren?
Kalau kita melihat kondisi tadinya kan.
Kalau saya cerita mundur dulu nih. Masalah ini kan mulai dari Malang. Malang terus ke Surabaya dengan kata-kata yang monyet tadi itu.
Rasis itu, Bu, ya.
Itu rasis, rasis. Sebenarnya hal itu adalah yang menjadi trigger untuk menyebabkan.
Semakin eskalasi itu muncul, muncul, tidak cepat ditangani masalahnya.
Kalau cepat aparat bertindak, ya langsung ke baik Malang maupun Surabaya, saya pikir itu bisa semakin.
Dan dalam hal ini memang kita lihat masalah begitu pecah di Malang dan Surabaya, Papua pun demikian pecah.
Waktu Papua pun pecah, itu saya sendiri melihat dalam hal ini terlambat penanganan di sana.
Semestinya cepat dan juga maaf kata apa yang tadi Bapak bicarakan, kami dari pemerintahan pusat juga harus segera cepat.
Yang terlambat itu seperti apa, Bu Irin? Apakah dialognya atau penegakan hukumnya, atau tadi kan kalau kita lihat jaringan telepon seluler dalam beberapa waktu terakhir dipadamkan di sana.
Itu bukannya gimana Anda lihat penanganan seperti itu?
Yang saya bilang terlambat adalah mulai penanganan sejak kejadian mahasiswa di Jawa Timur, khususnya Malang.
Dari Malang berpindah lagi pada waktu 17 Agustus yang terjadi di Surabaya. 19 Agustus. 19 Agustus. 19 Agustus. 19.
Agustus yang terjadi di Surabaya masalah bendera itu. Berarti ini ada pemicu.
Pemicu inilah yang lambat diketahui, lambat ditangkap, lambat dieksekusi tentunya, sehingga itu menimbulkan kemarahan.
Tapi kan selama ini pasti sudah ada proses mediasi, apa namanya, diskusi segala macam Ibu. Apa yang membuat itu tidak berhasil sehingga eskalasi sampai membuat kemarin Jayapura lumpuh seperti itu?
Yang membuat sampai hal tersebut itu, ini saya boleh cerita.
Sebenarnya sudah ada bara, sudah ada luka bagi masyarakat Papua dengan berbagai-bagai itu akumulasi semua.
Itu momentum aja. Dengan kejadian itu maka ini timbul.
Sebenarnya pada waktu itu harus cepat kita menangani hal tersebut, cepat juga kita dari pusat harus cepat ke daerah untuk berbicara dengan para tokoh-tokoh dan lain sebagainya dikumpulkan.
Itulah yang saya lihat agak sedikit lambat dalam hal penanganannya.
Berarti kelambatan, kemudian kecepatan dan kelambatan itu yang membuat akhirnya eskalasinya sampai kita lihat terakhir sini.
Terus lagi tunggu satu, Mas.
Itu masalahnya juga sampai kenapa itu internet, wifi.
Ya itu ada segi positifnya, ada segi negatifnya.
Segi positifnya adalah bagaimana agar tidak berita-berita hoax itu tidak seliweran ke sana kemari.
Yang membakar situasi lebih memanas, itu ada segi positifnya.
Tapi segi negatifnya juga itu merugikan masyarakat di sana.
Akibat kerugian dia nggak bisa akses data, dia nggak bisa beli tiket, dia nggak bisa.
Jangan-jangan itu yang bikin orang lebih marah juga mungkin.
Itu salah satunya.
Akibat kemarahan itu maka timbullah kondisi-kondisi seperti.
Saat ini kondisinya gimana Bu di Papua dan Papua Barat? Informasi terakhir.
Papua Barat, kondisi
Terakhir yang saya terima sudah mereda.
Tetapi sekolah-sekolah belum dibuka.
Kampus mahasiswa juga masih kondisi.
Akses komunikasi gimana, Bu Ira?
Listrik katanya juga sempat padam.
Listrik sempat padam.
Tetapi untung kita by SMS, by seluler masih bisa komunikasi.
Tapi untuk soal akses data.
Itu juga yang membuat suatu kemarahan.
Mengapa sampai mereka bakar kantor?
Dibilang daripada kita nggak bisa pakai.
Mending mungkin.
Objek-objek vital dan strategis tadi yang disebut oleh Menko Polhukam ya.
Saya mau ke Mas Arief.
Kalau tadi kata Bu Iren justru malah antibiotiknya yang membuat orang semakin marah gitu katanya.
Gini, saya lihat nggak ada satu kerusuhan yang datang tiba-tiba.
Pasti dia punya konteks gitu ya.
Nah, dalam kasus Papua sebetulnya konteksnya udah panjang sekali.
Ada persoalan.
Proses integrasi.
Yang berbeda.
Untuk menggunakan bahasa yang lebih soft, berbeda dibandingkan daerah yang lain.
Meskipun diputuskan masuk ke dalam NKRI pada 63 dan 69 dan seterusnya.
Tapi juga adalah yang lain adalah ada ketegangan antara orang Papua di sana dengan para pendatang.
Kerusuhan Tolikara kalau kita ingat beberapa waktu lalu itu juga ada unsur-unsur seperti itu.
Jadi bara lama seperti kata Bu Iren tadi ya.
Nah, sekarang kan ada kekerasan terhadap para pendatang.
Dan para pendatangnya juga mengkonsolidasi diri.
Itu yang membuat ketegangan selalu muncul.
Saya mau balik lagi betul dengan peristiwa di Malang.
Sebetulnya di Malang itu kalau bisa diredam dengan cepat.
Bang Yos tadi mengusulkan yang bagus sekali.
Udah kejadian, ya langsung dong dibuka.
Ada apa nih, siapa yang bersalah, langsung dihukum, langsung secara transparan ditunjukkan.
Anda lihat kurang cepat atau gimana?
Jadi penanganannya terlambat dan antisipasinya.
Sebetulnya kan ini bukan peristiwa yang besar besar sekali.
Badan Intelkam kita ke mana sih? Gitu ya.
Polda Jawa Timur ke mana waktu itu?
Itu kan juga pertanyaan besar.
Gitu kan mestinya bisa diidentifikasi.
Nah, Bang Yus ini kan bekas kepala BIN.
Tahu persis apa yang mesti dilakukan.
Nah, mestinya dia lakukan itu.
Nah, sekarang kemudian membesar.
Dan yang paling melukai menurut saya adalah kata-kata rasis.
Jadi kata-kata rasis itu mengkonsolidasi.
Ingat bahwa saya agak mencemaskan kalau pemerintah masih berpikir bahwa apa yang terjadi di Papua ini adalah tradisi lama.
Suku demi suku satu dengan suku yang lain berperang suku.
Dan akhirnya nggak, karena ada perang suku itu mereka jadi tidak bisa terkonsolidasi.
Apa yang terjadi di Malang menurut saya adalah sebuah trigger yang membuat mereka concile.
Karena isunya satu gitu, musuhnya satu ya.
Satu, bahwa ada orang luar yang menghina kita.
Itu mereka membuat mereka berkumpul.
Dan ingat bahwa apa yang terjadi dalam demonstrasi dan aksi kekerasan ini.
Kita tidak lagi bicara tentang orang-orang tua yang ada di gunung.
Ini sama anak-anak muda yang ada di lapangan, di kota-kota.
Mereka mengonsolidasi diri.
Nah, ini yang menurut saya berbahaya dan harus bisa diidentifikasi.
Kalau cara negara mengatasinya gimana menurut Anda?
Baik dari segi hukum, proses hukum, persuasi dialog, termasuk juga pemadaman akses akses listrik atau komunikasi.
Mas Arief dibahasnya kita usai jeda. Kami akan.
Mas Arief, antibiotiknya negara pas nggak untuk melawan virus ini? Saya
Menurut saya yang harus dilakukan pertama tama adalah bersikap terbuka.
Terhadap pencetus, terhadap trigger yang terjadi di Malang.
Itu mesti diberesin dulu.
Kalau itu nggak diberesin maka tidak ada kepercayaan.
Sekarang ini Pak Wiranto bicara, Pak Kapolri bicara, orang-orang Papua akan menganggap mereka merepresentasikan siapa ya?
Kan begitu kan?
Sehingga apa pun yang dikatakan oleh pemerintah dalam hal ini adalah otoritas keamanan akan dianggap sebagai others gitu.
Bukan kami, itu adalah mereka.
Nah, ini yang mesti saya, menurut saya membangun kepercayaan dalam waktu singkat ini nggak gampang gitu.
Nah, adapun soal pembatasan akses memang ini pisau bermata dua ya.
Di satu pihak saya bisa bayangkan bahwa.
Hoax itu ingin diredam dengan cara memutus jaringan internet dan wifi dan sebagainya itu.
Tapi di pihak lain kita lihat bagaimana justru cerita cerita yang benar hasil verifikasi lapangan juga tidak bisa disebarkan.
Akhirnya semua berada dalam ruang kasakusuk begitu.
Ini yang menurut saya sangat berbahaya.
Dan mungkin membuat orang frustasi juga ya.
Buya karena berhari-hari nggak bisa mengakses komunikasi.
Saya mau tambahin sedikit ya soal Pak Wiranto tadi yang mengatakan ada di belakangnya.
Ya tentu saja mungkin.
ada yang menunggangi
Ada yang menunggangi tentu saja.
Tapi sampai dengan itu bisa dibuktikan dengan jelas, maka kita harus mengatakan bahwa ada persoalan yang lebih nyata yang kita hadapi.
Jadi jangan sampai cerita tentang ada hantu besar di belakang.
Betapapun itu barangkali betul terjadi.
Itu mengeliminir pendekatan pendekatan sosial dan antropologis yang mestinya dilakukan pemerintah.
Baik, Bang Yos, Anda lihat bagaimana intelijen mengantisipasi.
Kalau kita lihat ini kan katanya menurut Bu Iren dan Mas Arief sendiri.
Agak terlambat dalam menanganinya sehingga keburu merembet ke mana mana.
Bagaimana Anda menilai penanganan negara, aparat intelijen?
Kan kita sudah tahu titik-titiknya di mana, orang-orangnya siapa yang mungkin saja memprovokasi.
Anda lihat seperti apa bang? Termasuk soal pembatasan komunikasi ini misalnya.
Ya, kita kan tidak bisa ya.
Nggak etis lah ya.
Tetapi begini ya, saya rasa bisa saja informasi diberikan tapi tidak direspon kan bisa.
Misalnya intelijen kan di daerah-daerah itu kecuali yang disebutkan beliau tadi kan.
Memang di BIN itu ada Kabinda namanya.
Apalagi BIN daerah di semua provinsi ada.
Ya, saya beberapa kabupaten sampai tingkat itu.
Bisa aja mereka bekerja tapi nggak direspon bisa.
Kalau kita kan BIN itu hanya memberikan informasi.
Tidak bisa melakukan aksi kita.
Jadi ini bukan karena intelijen yang nggak bisa mencium aroma, tapi mungkin saja informasinya tidak dieksekusi dengan baik.
Dieksekusi terlambat, ini kan biasa aja kayak begini.
Mungkin menganggapnya begitu.
Padahal ini dianggap ini adalah masalah harga diri kan.
Masalah rasis itu kan harga diri gitu.
Bang Yos, kalau menurut Bang Yos sendiri, yang kalau masalah komunikasi seperti apa, Bang?
Anda lihat bagaimana cara negara misalnya salah satunya untuk memutus hoax dan provokasi dengan.
Tidak harus di Memutus komunikasi seperti.
Kalau saya ya mending ya.
Oh kayak gini, hantem kan, ini yang benar kan gitu, caranya kan gitu.
Iya, diklarifikasi betul.
Kan petugasnya cukup.
Yang punya ilmu kayak begitu juga cukup.
Ya udah cukup banyak.
Ada tim yang khusus untuk itu.
Bang, tapi ya problemnya lagi-lagi kembali ke pertanyaan publik, kenapa eskalasinya terus meningkat gitu, Bang?
Kalau kita lihat tadi.
Kan beliau tadi kan, jadi sudah ada.
Dendam, bara. Sudah ada bara.
Misalnya dulu sama gubernur kan sudah gondok begini kan, tiba-tiba ada triggernya ini, masalah kasus agama, jeder kan gitu.
Ini ada pejabat yang gitu kan. Ini kan trigger saja. Ini trigger.
Tadi kan kita kan lagi menyinggung ya, ini pasti dimanfaatkan.
Penunggang itu. Penunggangnya dari luar.
Mereka kan punya jaringan teknologi yang sangat canggih.
Dia udah ngintip aja gini kan.
Luar itu maksudnya negara secara institusi.
Negara yang nggak perlu kita sebutkan, lu batin sendiri aja lah, masa nggak ngerti ya. Kan gitu kan.
Metodenya kan sama, dia masuk ke Libya, dia masuk ke Irak.
Ngincer apa? Selalu energi yang diincar.
Nah, di Papua kan ada.
Yang dia tahu kita nggak tahu ini.
Yang tahunya baru Mas aja kita ini kan gitu kan.
Nah, itu pasti jadi incer.
Gerakan-gerakan bisa dibaca kan, menaruh pasukan misalnya.
Memang dia diam aja, dia kan terus bergerak kan.
Harus timbulkan masalah di dalam untuk bisa alasan dia masuk.
Ditangani nggak benar.
Mereka masuk lewat mana bang ya biasanya bang ya?
Apakah lewat tadi apa KNPB, apa TPNPB ini juga menjadi aliansi?
Sih PBB senjatanya kan.
Kita patut cemas sekali ya, jangan sampai nanti terus.
Akhirnya referendum. Dianu.
Kita udah kehilangan Timor Timur dan kasus yang sama.
Penanganannya nggak benar.
Anda lihat ancaman referendum ini nyata?
Nyata itu kan bergerak terus orang untuk supaya itu kan.
Yang disuarakan di istana kemarin bintang Kejora dikibarkan kan.
Minta referendum juga kan.
Oke, itu eskalasinya berarti lumayan meningkat, Bang.
Bahkan sampai istana sendiri kalau kita lihat ada demonstrasi, ada bintang kejora di sebelah sana.
Dia nggak risih-risih lagi kan.
Mengibarkan bendera yang bukan NKRI.
Bu Iren bagaimana kalau melihat nih, apa namanya, letupan-letupan ini sampai kapan nanti akan terus bergejolak gitu?
Dan bagaimana cara kita mengatasinya satu persatu ya?
Dari mana harus memulai?
Apakah seperti kata Bang Yos tadi, kita harus diplomasi di luar negeri dulu, atasi di dalam negeri?
Atau kita dekati saja nih seperti Bang Yos dulu mendekati kelompok-kelompok separatis.
Misalnya di minimi KNPB-nya didekati, TPNPB-nya didekati supaya tidak memprovokasi lebih banyak lagi gitu.
Kalau menurut saya saat sekarang ini gejolak itu terjadi.
Kalau dulu tuh saya lihat masih satu-satu kabupaten.
Ini semua langsung merebet.
Macam di kabupaten di Papua Barat itu ada 12 kabupaten satu kota itu.
Tiba-tiba Manokwari, Sorong, Fakfak, Kaimana, Bintuni.
Semua meletup kayak petasan-petasan begitu.
Demikian pula di Papua.
Cara untuk mengatasinya, saya berpikir secepatnya Bapak Presiden mengundang para tokoh.
Tokoh yang merupakan elemen dan mereka adalah akar rumput yang nantinya bisa berbicara.
Tetapi tidak bisa langsung begitu.
Mereka harus, karena kami di sana itu cukup luas loh.
Ada 7 wilayah adat.
5 ada di Papua dan 2 ada di Papua Barat.
Kalau di Papua itu daerah pegunungan itu disebut Lapago, Mepago.
Itu suku-suku yang harus didekati dulu.
Terus daerah Biak, Serui, Yapen, Waropen itu daerah pesisir.
Itu namanya Saireri.
Itu kita harus berbicara.
Suku-sukunya juga kepala sukunya berbicara maunya apa.
Terus Animha, Merauke, Tabi, Jayapura.
Anda lihat selama ini yang berusaha mempersuasi itu kepala daerah, bagaimana evaluasinya?
Bagaimana dengan orang orang yang ada di daerah selama ini mungkin diberikan tanggung jawab untuk bisa berkomunikasi dengan
Masyarakat di bawah, terutama kepala kepala suku misalnya.
Ini kan penting sekali kan Ibu.
Kepala daerah otomatis harus bekerja sama dengan semua tokoh-tokoh masyarakat.
Nah, tokoh-tokoh masyarakat itu ada tokoh masyarakat, ada tokoh adat.
Tokoh adat ini sendiri aja, wilayah adat kami itu ada 7.
5 ada di Papua yang saya sebut tadi, 5 ada di Papua Barat, yaitu Bomberai dan Doberai.
Itu mereka harus bekerja dulu.
luasnya papua barat
Luasnya Papua sedemikian besar.
Oleh karena itu mereka harus pendekatan dulu ke masing-masing masyarakat yang ada di suku-suku tersebut.
Setelah itu mereka akan mendapat apa sih kira-kira yang masyarakat inginkan terhadap pemerintah untuk membuat kita sejahtera atau apa.
Jadi kalau sudah situasi seperti ini, Bang Yos dan juga Mas Arief, ini bukan mengirim pasukan lebih banyak lagi ya?
Atau seperti apa, Bang Yos?
Mungkin harus kirim pasukan lebih banyak lagi atau harus.
Kalau pendekatan militer itu bisa meredam ya.
Karena itu kan benar benar sudah di mana mana.
Sehingga kalau betapapun Bang Yos tadi bilang kita itu kuat gitu ya, TNI itu kuat.
Tapi kita tidak lagi berhadapan sama orang yang disebut tadi tentara pembebasan dan sebagainya.
Kita bicara, kita berhadapan dengan publik.
Masyarakat biasa di sana.
karena yang marah masyarakat biasa di sini
Yang marah karena tersinggung.
Bagaimana orang tersinggung mau dipukul secara militer?
Jadi ada atau tidak ada yang menunggangi dari KNPB atau TPNPB seperti tadi katakan Bang Yos?
Itu sebenarnya mereka juga akan tetap marah, akan tetap berjalan, akan tetap bergejolak gitu ya.

dari mana tadi
Ini secara terbuka.
Siapa sih pirang geroknya itu?
Yang di Malang dan Surabaya.
Seberapa
Akan puas.
Seberapa yakin secara psikologis, secara pendekatan lain, proses hukum itu bisa menghentikan banyak sekali bara yang terus menyala ini?
Sebenarnya proses hukum itu akan berjalan bila mana hal tersebut bisa cooling down, bisa tenang, eskalasinya bisa menurun.
Cara menurun eskalasi sekarang pemerintah bersama para tokoh, tokoh-tokoh ini di Papua, ada tokoh masyarakat, ada tokoh adat wilayahnya cukup luas, 7.
Ada tokoh gereja, tokoh agama, ada tokoh perempuan, ada tokoh pemuda.
Tokoh pemuda ini jangan dilupakan sama sekali.
Jadi waktu Bapak Presiden mengundang tokoh masyarakat, tokoh adat dan tokoh gereja, itu ribut.
Loh, kami tokoh perempuan.
Kami tokoh pemuda, mahasiswa di situ, pemuda. Justru yang bergerak ini mereka-mereka ini yang bergerak.
Jadi itu yang kemudian harus didekati dan diajak bicara. Selama ini belum, Bu Iren, atau sudah?
selama ini belum
Berusaha, tapi kalau kita lihat kan banyak misalnya Gubernur Lukas NMB misalnya ketika ingin ke asrama mahasiswa Papua di Surabaya ditolak misalnya.
Jadi kesannya ada komunikasi yang terputus, ada tembok yang dibangun gitu, Bu.
Akibat kekecewaan, terlambat penanganan.
Dan lain sebagainya. Ada satu hal yang oke.
Ada satu hal yang menarik Bapak Ibu, ketika kita bicara ini banyak orang yang khawatir.
Ini tidak hanya persoalan kerusuhan biasa Bang Yos, tapi ada yang Bang Yos juga sudah sebut tadi.
Ini satu step menuju eskalasi yang lebih meningkat lagi, ada referendum mungkin, ada ancaman disintegrasi yang mungkin saja kita takutkan bersama.
Bagaimana kita melihat hal ini? Kita akan bahas itu usai jeda. Kami akan segera kembali.
Oke, kita akan bahas bagaimana menurunkan eskalasi dan mengatasi problem ini. Mas Arief ada catatan lagi kalau tadi salah satunya misalnya soal Deyai, apa yang terjadi di Deyai itu tidak di highlight.
Yang saya mau bilang. Jadi Malang itu belum terklarifikasi. Ya.
Orang tuh masih marah karena nggak jelas nih siapa pelakunya, nggak dihukum.
Lalu ada DAI. DAI sekarang nggak jelas juga gitu. Media asing menyebut 6 tewas gitu.
Otoritas kita mengatakan itu hoax. Mana yang benar gitu? Nggak ada yang bisa kita pegang gitu.
Jadi kalau wartawan profesional masuk memverifikasi, mengabarkan dan semua dicek, mungkin ada press conference di sana, itu kita bisa tahu apa yang benar, mana yang benar, mana yang enggak.
Sekarang semua serba simpang siur nih, ya kan? Mungkin CNN, Tempo juga ke sana nggak bisa.
Nggak bisa kirim berita, iya betul.
Nah sekarang jadi kondisi yang tidak menentu, kondisi yang tidak menentu itu akan berakibat buruk.
Dan yang terjadi apa? Yang terjadi adalah perang propaganda kan. Kita mesti bilang bahwa yang mengatakan 6 kita bisa dituduh propaganda, tapi yang mengatakan itu hoax juga propaganda.
Jadi gelap, gelap sekali.
Dan negara harus hadir sebenarnya untuk memberikan address yang pasti gitu ya. Bang Yos, Anda lihat gimana nih, bagaimana kesimpangsiuran ini?
Kita perlu sekarang ini ya, yang waktu dekat ini kan memadamkan itu tadi kan gejolak ya.
Saya kira polisi, tentara itu sudah tahu prosedurnya gitu. Artinya pendekatan intinya itu adalah soft power harus kita kedepankan gitu kan.
Jangan pakai Selama ini.
Tapi tidak menutup kemungkinan itu kalau namanya ngadepin orang bersenjata, masa kita gini, kita yang suruh mati kan nggak lucu namanya itu kan.
Namanya juga kelompok senjata. Di Amerika, di negara apa pun ya pasti dia akan lakukan juga sama. Tetapi sekali lagi pendekatan soft power itu perlu kita lakukan.
Jadi ada gerakan yang sinkron gitu.
pemerintah daerah melakukan
Pemerintah daerah melakukan apa.
Kepolisian penegakan hukum dan pembinaan masyarakat, polisi, tentaranya sana kan.
Tentara teritorial, pembinaan teritorial. Ini dilakukan secara sinkron.
Dan setiap level kabupaten itu siapa yang dituakan sudah ada, tingkat provinsinya ada, tingkat negara ada, kan ada.
Kita punya skills itu nggak sih, Bang? Aparat kita, pemerintah kita dalam melakukan soft power diplomacy itu sebenarnya untuk.
Kan sudah pernah kita lakukan juga kan, aku sendiri pernah melakukan itu.
Bang Yos, ada cerita nggak Bang Yos mungkin?
Ya, aku nurunkan dan minim itu kenalnya pendekatan soft power itu dalam operasi intelijen itu kan ada tiga ya.
Proses penyelidikan, keamanan dan penggalangan. Nah, ini adalah penggalangan.
Pengalaman itu ada dua cara, lunak dan keras gitu kan. Lunak ya seperti saya lakukan itu.
Jadi oleh karena itu kita harus tahu persis apa sih yang menyebabkan dia seperti itu kan.
Keinginan kenapa gitu.
Kan lewat.
Komunikasi saja sama dia kan, 2 minggu itu kan. Apa yang sebenarnya menjadi tuntutan.
Jadi aku ketemu dia udah ngerti apa yang dituntut dan aku bisa menjawab.
Ini urusan pemerintah daerah, urusan pemerintah pusat adalah amnesti, pasti kamu akan diberikan.
Karena kita sudah konsultasi dengan semua pihak, ada lapor presiden, ada Kumham.
Sayangnya sampai sekarang pun de minimis sudah turun, amnesti nggak pernah diberikan.
Jadi kan jadi aneh aja.
Ini kan bukan masalah sederhana, artinya dibaca juga oleh kelompok di Papua sana.
Nanti gua seperti Din Minimi nggak dikasih juga amnesti.
Ada masalah.
Semua GAM yang menyerah selalu dikasih amnesti dan kelompok tim ini belum pernah dapat.
Dan ini bisa, dan pola seperti itu harusnya bisa juga diterapkan dalam
Namanya manusia, kenapa tidak baca aja kita bengkokkan, masa hati manusia tidak bisa.
Kita upayakan sekali lagi.
Tetapi kalau upaya apa pun tidak bisa lakukan.
Namanya separatis, tanyalah sama Trump, tanyalah sama siapa gitu, kalau negara Texas mau memisahkan diri, Anda gimana?
Ya kerahkan tentara sama.
Kehadiran negara menjadi penting di sini untuk memberikan klarifikasi, membuka ruang informasi sehingga tidak ada kesimpangsiuran yang membuat orang jadi semakin tenang termasuk proses hukum.
Pertanyaan publik, Presiden Jokowi perlu sampai ke sana nggak Bu Iren misalnya?
Untuk sementara waktu, karena Bapak Presiden Jokowi sudah mengundang sejak kejadian tanggal 19, maka tanggal 22 di Istana Bogor secara media mengundang tokoh-tokoh.
Tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh perempuan ya.
Tadinya Bapak cuma mau mengundang tiga tokoh.
Tokoh adat, tokoh agama, tokoh masyarakat.
Harus ada tokoh perempuannya, harus ada tokoh pemudanya.
Supaya tidak ada ketersinggungan dalam elemen elemen.
Intinya komunikasi perlu dilakukan meskipun presiden belum tentu harus perlu ke sana gitu, atau tetap di sini juga memang kehadiran gimana untuk Sebaiknya.
Saya mengharapkan Bapak Presiden mengundang mereka dulu.
Setelah mereka sudah apa yang menjadi kesepakatan mereka semua di Papua, oke, kita damai, kita cooling down dengan permintaan kita ini, ini, ini.
Kita ingin sejahtera, makanya negara harus ini.
Kita mau sampaikan kepada Bapak Presiden.
Mereka datang dulu, berarti sudah ada kesepakatan, sudah ada keterbukaan.
Artinya hati yang membara tuh sudah mencair.
Oke, itu baru bisa terjadi dialog antara Bapak Presiden dan masyarakat yang ada di Papua dan Papua Barat.
Setelah itu semua berjalan baik, maka untuk implementasi ke bawah, baik Bapak Presiden akan menjawab.
Ini yang sudah saya siap loh, struktur-struktur untuk membangun Papua, begini dana yang saya siap, ini yang siap.
Belum lagi kita bicara masalah otsus itu.
Panjang sekali, panjang sekali.
Menurut saya peristiwa ini memberi pelajaran penting.
Buat kita ya. Saya lihat betul bahwa pemerintah Jokowi punya concern yang sangat besar terhadap Papua.
Ingat bahwa kampanye pertama dilakukan di sana meskipun pemilihnya sedikit.
Artinya itu kan bahasa yang sangat baik bahwa dia punya concern.
Tapi akhirnya kita lihat bahwa kontribusi pusat terhadap Papua dalam bentuk infrastruktur, jalan tol itu baik, tapi bukan satu-satunya.
Dan tidak berbanding terbalik.
Dan ini menunjukkan bahwa concern pemerintah terhadap Papua ternyata dijawab.
Hanya dengan diletupkan oleh isu rasial di Jawa Timur.
Jadi dari sinilah menurut saya mestinya pemerintah membuka kembali sejumlah research yang dilakukan oleh kampus, para akademisi yang rasanya sudah tidak kurang-kurang.
LIPI juga bikin, berbagai kampus sudah bikin bahwa tidak ada jawaban tunggal atas problem Papua.
Ada soal kecemburu, ada soal ketimpangan, ada soal pendatang dan warga lokal, dan seterusnya.
Jadi itu semua harus.
Ditangani secara bersama.
Dan dari sejarah kita pendekatan militeristik sangat tidak menyelesaikan masalah dari perspektif Anda.
Ya tentu saja seperti Bang Yos bilang, kalau ada orang nembak pasti kan kita mesti bersiap. Tapi
Tapi kan itu di permukaan, di bawah kan ada sesuatu yang harus digarap juga gitu.
Bang Yos, yang terakhir dari Anda.
Ini kalau Anda sebagai mantan kepala badan intelijen, sebagai tentara senior, dari segi politik, hukum dan keamanan.

terus kita lihat
Terdekat untuk mengatasi problem ini supaya eskalasinya tidak semakin meningkat.
Paling tidak bisa down dulu sehingga semua publik bisa berdialog dengan tenang.
Kita bisa menyelesaikan seperti tadi kata Bang Yos, soft power bisa dilakukan.
Apa yang perlu paling penting dilakukan?
Pendekatan hati kan kayak gitu, pendekatan hati. Kalau
Orang kalau disinggung hatinya itu akan sadar dia bahwa ini akan merugikan kita semua.
Dan kita harus bisa hanya membaca sebenarnya campur tangan pihak-pihak itu ke mana arahnya gitu.
Itu harus benar-benar kita cegah.
Ini masa serius amat.
Jangan sampai kita dibawa kepada.
Nanti akhirnya referendum.
Seperti apa bang mencegah tangan-tangan liar dari luar?
Kita ada gerakan juga di luar negeri kan.
Ini kan main di luar negeri mereka si Benny anu ini. Ini kan.
Dia kampanye ke mana-mana seakan akan di sana itu udah gawat sekali.
Kalau kita hitung tadi saya sebutkan 1.300 ada sekian.
Mayoritasnya kayak beliau ini.
Yang sebenarnya ingin tetap bergabung dengan kita.
Otonomi daerah udah kasihkan koncokan duit yang cukup.
Intinya perhatian kita harus.
Tapi kan dibalik cerita itu.
Seakan-akan ada penindasan di sana.
Ini yang main siapa?
Jadi gerakannya harus macam-macam.
Sebagai gerakan intelijen keluar, diplomasi juga.
Terutama ke dalam juga.
Menyentuh hati itu penting juga tuh.
Tadi ini kan yang tentara yang benar-benar senjata dibujukin nggak mau.
Ya dihajar aja kenapa memang? Gitu.
Di negara mau kan tanya sama
Mana-mana seperti itu.
Kalau Johor memisahkan diri, apa yang Anda lakukan pasti sama juga.
Kita berharap eskalasi terus menurun.
Tidak meningkat lagi.
Dan kita berharap akan segera damai dalam beberapa waktu ke depan.
Yang penting kita bisa kontak-kontak lagi dengan saudara-saudara kita di Papua.
Jadi ya kalau bisa aksesnya dibuka lah.
Supaya wartawan kita juga bisa kerja dengan baik. Terima kasih.
Kalau boleh aksesnya segera dibuka.
Itu juga akan menurunkan eskalasi.
Justru menurunkan ya.
Tapi mudah-mudahan provokasi juga tidak semakin meningkat.
Paling menurunkan adalah bagaimana masyarakat Papua bisa berdialog dengan Bapak.
Terima kasih Bu Iren.
Terima kasih Bang Yos.
terima kasih mas arief
Terima kasih, Budi.
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.